Jelas-jelas helmnya si Boy, jelas-jelas motornya si Boy.
Papa tuh yang benar.
Ini emang bukan motornya Boy.
Sekarang ketahuan kan?
Siapa yang gak perhatian sama anaknya?
Iya kan, Bi?
Ini kan tadi dimodifikasikan.
Jangan gitu dong.
Emang papa yang benar kok.
Bukan dinner berdua.
Ya udah boy ajak teman.
Di mana-mana tuh berdua.
Aduh, kamu tuh gimana sih?
Ma, kalau dinner cuma berduaan itu.
Iyalah, nanti kalau ada orang ketiga nongol ya itu setan.
Lagian, Ma, Adriana itu sebenarnya udah nikah, Ma.
Adriana itu belum nikah tahu.
Ih, Mama tahu kelihatannya Adriana itu lebih dewasa dari kamu.
Padahal kan umur kamu sama Adriana gak beda jauh.
Cuman beda 2 tahun doang.
Itu mama udah jelasin sendiri.
Kalau Adriana itu lebih tua dari Boy.
Berarti dia tuh gak cocok tahu.
Dan boy itu benar, Ma.
Kalau cowok tuh nggak boleh berdua-duaan sama cewek.
Nanti yang ketiganya tuh setan.
Nggak bisa dong dua lawan satu.
Oh, Mama gak terima kayak begitu.
Ya enggak lah, kan berdua ngelawan setan.
mampus tidur di luar ma
Mau ngerjain apa lagi nih orang?
Adriana, pijitin aku dong.
Tapi hanya pura-pura saja.
Nah, sekarang gue capek, gue pengen istirahat, oke?
Apa gue telepon Tante Marisa ya?
Eh, tunggu, tunggu.
Gak jadi capek.
Ini mau dipijit.
Ini udah super duper tenaga, Reva.
Wih, bisa ngelucu juga.
Eh, Adriana udah pulang?
Wah, mijitin Reva, apa kamu gak capek sayang?
Ini istri papi baik banget loh.
Perhatian banget lagi, malah tadi dia yang nawarin aku, Pi.
Enggak, Mas. Aku nggak capek.
Kasian anak kita yang cantik ini.
Pegel banget ya sayangnya.
Sini tangannya.
Lanjut pijat dulu ya, Pi.
Anak baik banget. Enak.
Ya ampun, dia malah keenakan sampai tidur.
Lo bukannya tadi tidur ya?
Eh, jangan di kamar dulu dong.
Beresin kamar aku ya.
Kamarku berantakan.
Banget, aku pengennya habis pijet-pijet gitu terus.
Apa sadar sih?
Gue tuh capek banget.
Dan gue bukan pembantu lo.
Lo suruh bersihin kamar lo.
Enggak lah.
Udah sana tidur lagi.
Makasih anak baik udah ngerjain mamanya.
Rasain.
Aku capek banget.
Kamu lagi ada masalah ya?
Karena kalau Mas lihat dari raut wajah kamu.
Kamu kayaknya lagi susah banget.
Kamu gak apa-apa.
Kalau kamu capek.
Kamu ganti baju.
Kamu mandi dulu.
Kemudian kamu istirahat.
Istirahat dulu.
Sini bukunya aku taruh.
Ini benar-benar gak bisa dibiarin terus-menerus.
Reva gak boleh lama-lama ngendaliin gue kayak gini.
Gue harus buru-buru nyingkirin Reva dari rumah ini.
Tapi itu nggak mungkin karena gue belum dapetin hartanya Mas B.
mari berangkat dulu ya
Mama juga mau kerja.
Iya boleh, kita bareng aja.
Bibi, tolong bawain ini semuanya ke mobil.
Papa mau kerja?
Boy mau sekolah?
Mama mau kerja.
Bibi di rumah.
Motor kamu kok kayak beda gitu?
Beda apaan sih, Pak? Ini emang motor Boy kok.
Ah, papa sih.
Papa tuh harus perhatian dong sama Boy.
Masa motornya si Boy aja papa gak tahu.
Perasaan motor kamu tuh agak gedean sedikit gitu, Boy.
Aduh, nah yang begini-begini nih, Mas.
Ya wajar lah, motor kan kalau dimodif beda dong, Ma.
Ya jelas beda, Pak.
Ini tuh dimodif.
Tapi kok jadi kayak agak jadul gini ya?
Montir zaman sekarang tuh jago-jago ya.
Bayangin motor kamu bisa dimodif jadi jadul begini.
Aduh, matanya papa aja no yang jadul.
Gimana sih tuh kan, Bi, kan?
Sekarang ketahuan kan?
hah siapa yang gak perhatian sama anak kan
ketawang kan bi
Jelas-jelas helmnya si Boy, jelas-jelas motornya si Boy.
Sebenarnya papa tuh yang benar.
Ini emang bukan motornya Boy.
Sekarang ketahuan kan siapa yang gak perhatian sama anaknya.
Iya kan, Bi?
Ini kan tadi dimodifikasikan.
Kamu cuman mau bikin mama malu kan?
Jangan gitu dong.
Emang papa yang benar kok.